Ya, bahwa rupiah menghadapi tekanan pelemahan.
Terjebak dan tak dapat meloloskan diri dari api dan asap.
Mau goreng atau nyemek juga bisa.
Dan penunjukan administrator dari proses ke depan.
Beberapa orang menembus bukit ini.
Terus sampai akhirnya waktu itu dia ditawarin ke UWU, dia saking capek capeknya jualan jadi gak ngecek HP gitu kan.
Memang kita baru bisa menyimpulkan.